Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani melakukan pengambilan api untuk obor Asian Games 2018.
Di Sumber Api Abadi Merapen, Jawa Tengah.
Api obor Asian Games 2018 yang diambil dari Mrapen ini kemudian dibawa ke Candi Prambanan.
Sebelum dikirap ke 54 kota di 18 provinsi di Indonesia.
Prosesi pengambilan api di Mrapen ini menandai dimulainya rangkaian kirap obor Asian Games 2018.
Dari Puan Maharani.
Api Obor Asian Games 2018 diserahkan ke Torch Ambassador yang juga legenda tenis Indonesia,
Peraih 4 medali emas Asian Games 1978 dan 1982, Yustejo Tarik.
Api obor Asian Games dari Mrapen selanjutnya dibawa ke Semarang.
Hingga nantinya akan disatukan dengan api yang diambil dari India di Candi Prambanan.
Proses penyatuan api dari Mrapen dan dari India di kawasan Candi Prambanan.
Akan dilakukan oleh dua atlet legenda Indonesia.
Yustejo Tarik dan Susi Susanti.
Bahwa dari Ganefo tahun 62 saja apinya itu memang sudah diambil dari sini, dan kemudian ini Asian Games kedua yang dituan rumahi oleh Indonesia setelah tahun 1962. Jadi kita ulang lagi sejarahnya. Tadi saya juga sudah sampaikan, semoga sukses tahun 62 itu kembali bisa terulang bahkan lebih baik di Asian Games ke-18 bulan Agustus tanggal 18 nanti ini. Kita menuju Yogyakarta, sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Hendrawan Setiawan di sana. Hendrawan, bagaimana sebenarnya rencana untuk prosesi penyatuan api abadi dan juga api Asian Games ya, asal India?

Berjalan dari Museum Dirgantara Mandala dan dijadwalkan sampai di Candi Boko sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat. Rencananya pada pukul 15 nanti akan dibawa menuju ke Candi Prambanan untuk
tadi saya juga sudah sampaikan semoga sukses tahun seribu sembilan ratus enam puluh dua itu kembali bisa terulang